Kasus COVID-19 di Kota Bandung terus mengalami lonjakan sejak 2 minggu terakhir.
Dikutip dari Pusat Informasi COVID-19 Kota Bandung,
Terdapat kenaikan 160 kasus COVID-19 selama 2 hari terakhir.
Mayoritas pasien yang terkonfirmasi positif merupakan orang tanpa gejala.
Pada Selasa kemarin tercatat sebanyak 176 kasus COVID-19.
Penambahan kasus COVID-19 di Kota Bandung tersebar hampir di seluruh kecamatan.
Tentunya kita karena berdasarkan instruksi dari pusat bahwa dan informasi juga bahwa Omikron ini kan relatif memang penyebaran cepat, tapi.
Tidak bergejala berat, sehingga kita minta di 30 kecamatan yang ada di Kota Bandung semua menyiapkan isolasi mandiri, sehingga tidak membebani rumah sakit lah gitu. Dan alhamdulillah kemarin ada 6 isolasi terpadu di BPSDM Jawa Barat.
Semua juga udah sehat dan semua juga sudah, yang 6 itu sudah vaksin.
Jadi ya mudah-mudahan vaksin jadi salah satu ikhtiar kita lah.
Dari total kapasitas 701 tempat tidur.
Kendati masih terkendali,
Satgas COVID-19 Kota Bandung terus melakukan pemantauan tes kepada masyarakat.
Yang terindikasi terpapar COVID-19.
Antisipasi meningkatnya penyebaran virus corona, khususnya varian Omikron,
Dilakukan oleh Rumah Sakit Umum Daerah RSUD Bandung Kiwari.
Sebagai rumah sakit rujukan COVID-19 di Kota Bandung,
Pihak rumah sakit telah menyiapkan 250 sampai 300 ruang isolasi.
Rabu 2 Februari, RSUD Bandung Kiwari tengah merawat 5 pasien COVID-19.
19. 250 sampai 300 itu kalau di situasinya menjadi darurat gitu ya.
Saat ini kita siapkan tetap satu lantai, kira-kira di 50 sampai 60 tempat tidur.
Untuk belum kita utik-utik.
Jadi yang lain sudah pelayanan normal, yang satu lantai tetap kita peruntukkan untuk COVID.
Sebelum Agustus tahun 2021 itu.
Kita hanya mampu memproduksi kira-kira 150 tabung per 24 jam.
Saat ini kita tambah dua lagi sehingga bisa mencapai 350 sampai 400 tabung per 24 jam.
Sementara itu di Rumah Sakit Immanuel Bandung,
Sejak pertengahan Desember 2021 tidak ada pasien COVID-19.
Yang dirawat hingga pertengahan Januari 2022.
Setelah itu terjadi penambahan.
Hingga 5 pasien, namun pada 31 Januari telah pulang satu pasien.
Sehingga kini merawat 4 pasien COVID.
Walaupun demikian, sejumlah persiapan dilakukan menghadapi penyebaran varian Omikron.
Yang diprediksi oleh Kementerian Kesehatan akan mencapai puncaknya.
Pada akhir Februari dan awal Maret ini.
Untuk saat sekarang ini kami sudah siap.
Untuk kapasitas ICU dengan ventilator kami ada 7 ruangan.
Lantas dengan
Isolasi dengan tekanan negatif kami masih 20 ruangan.
Pusat Data Informasi COVID-19 Pusikov Kota Bandung.
Melaporkan hingga Rabu 2 Februari 2022.
Total konfirmasi mencapai 44.429 orang.
Terdiri atas 682 orang kasus aktif,

Dan 1.426 kasus meninggal dunia.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa.